Dengan air mata dan harapan yang terpancar di wajahnya.
Hafa Kamchi berdiri di antara puing bangunan.
Ia menyaksikan tim penyelamat bekerja keras mencari cucunya.
Yang sudah lebih dari 10 hari ini hilang dari pelukannya.
Hidayat Ella Goksu, bocah perempuan berusia 11 tahun asal Kahramanmaras, Turkiye,
Belum ditemukan setelah gempa memporak-porandakan tempat tinggalnya.
Hingga saat ini, regu penyelamat masih berusaha mencari Hidayat.
Di tengah gunungan reruntuhan apartemen tempat Hidayat dan keluarganya tinggal.
Pada hari pertama gempa, terkonfirmasi anak, mertua, dan salah satu cucu Hafa meninggal.
Sangat berat bagi Hafa menerima kenyataan ini.
Tetapi ia masih memiliki harapan cucu perempuannya dapat ditemukan dalam kondisi apa pun.
Hava menjadi salah satu dari jutaan orang yang terkena dampak bencana gempa.
Yang mengguncang Turkiye dan Suriah pada 6 Februari lalu.
Tetapi bagi Hafa, harapan menemukan cucunya masih tetap ada.